Program Electronic Traffic Law Enforcement ETLE atau e-Tilang mulai disimulasikan Jawa Tengah sejak beberapa pekan lalu.
Jajaran Direktorat Lalu Lintas Polda Jawa Tengah terus memantau jalannya sistem yang menggunakan peralatan canggih.
Yakni sejumlah kamera untuk merekam pelanggaran yang dilakukan masyarakat di jalan raya.
Tiga jenis kamera yakni speedcam, ETLE cam, dan mobile cam digunakan untuk menjalankan program e-tilang.
Sesuai namanya, speedcam digunakan untuk merekam pengendara yang melaju dengan kecepatan tinggi atau di atas ketentuan.
Sedangkan ETLE Cam digunakan untuk merekam tindak pelanggaran, yakni tidak memakai helm.
Tidak memakai sabuk pengaman hingga plat nomor yang menunggak pajak.
Khusus untuk mobile cam, kamera ini ditempatkan di helm petugas lalu lintas yang melakukan patroli keliling.
Dengan adanya ini kita memberikan suatu edukasi bahwa ayo masyarakat jadi pintar, ayo masyarakat disiplin.
Nanti pada saat tilang ini sudah dilakukan, yang memarahi bukan polisi sekarang, yang memarahi orang tuanya.
Pada saat anak tersebut kena tilang elektronik, maka surat cinta dari Polda Jawa Tengah itu akan dikirimkan.
Pemberlakuan e-tilang yang merupakan program 100 hari Kapolri Jenderal Listyo Sigit dalam mereformasi kinerja Polri.
Dan ikut memutus rantai penyebaran COVID-19 karena tidak terjadi kontak fisik antara polisi dan warga.
Mendapat sorotan dari beberapa elemen masyarakat yang mempertanyakan efektivitas khususnya dasar hukum dan sanksi yang akan diberikan kepada warga yang melanggar.
Masyarakat banyak yang dirugikan nantinya. Kenapa dibuat bingung, tiba-tiba dia mendapatkan panggilan atau pernyataan salah oleh pihak kepolisian.
Tanpa ditunjukkan kesalahan dan lain sebagainya.
Kemudian mobil kendaraan bermotor itu.
Semuanya tidak atas nama diri sendiri, ada yang sudah dijual. Nah, itu bagaimana mekanismenya? Masyarakat belum dikasih tahu.
Kalau pelanggaran itu sidangnya tindak pidana ringan ya, gitu. Tapi itu harus melalui proses sidang. Di hukum acara pidananya seperti itu.
Nah, kalau tadi yang disampaikan Pak Nanang bahwa setelah mendapatkan konfirmasi kemudian lalu dikirimkan surat tilang.
Dan setelah itu diberikan akun.
BRI untuk langsung membayar tilang, saya pikir itu menyalahi hukum acara pidana yang ada. E-tilang akan dilakukan serentak secara nasional pada 23 Maret 2021. Melalui simulasi yang digelar
Polda Jawa Tengah, masyarakat diharapkan.